Salat Idul Adha tidak dilarang, tetapi caranya digeser dari pelaksanaan yang bersifat terbuka ke pelaksanaan yang bersifat lebih private.
Ibadah penyembelihan kurban sebagai ibadah mahdoh juga tidak dilarang. Tetapi caranya harus dipastikan mencegah terjadinya madarat potensi kerumunan yang bisa berdampak kepada penularan.
Dan mengoptimalkan maslahat dengan memastikan daging kurban itu untuk kepentingan kemaslahatan khususnya bagi rekan-rekan kita yang terdampak.
COVID-19. Di situlah esensi pelaksanaan ibadah yang adaptif terhadap perubahan masyarakat.